Menyusul isu pencalonan Gibran Rakabuming Raka sebagai bakal calon wakil presiden pasangan Prabowo Subianto yang terganjal syarat usia.
Presiden Joko Widodo sebut tidak akan mengintervensi.
Presiden Joko Widodo meminta semua pihak untuk tidak menduga-duga terkait isu pencalonan Gibran sebagai bacawa pres.
Presiden juga menyebut dirinya tidak akan mengintervensi soal wacana uji materi batas usia Capres-Cawapres di Mahkamah Konstitusi.
Seperti diketahui, Gibran Rakabuming Raka baru berusia 35 tahun.
Sementara saat ini syarat usia menjadi capres dan cawapres pemilu 2024 diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Yang di sana menyebutkan bahwa batas usia minimal sebagai capres dan cawapres adalah 40 tahun.
Saya nggak mau intervensi, itu urusan yudikatif. Tapi ada dugaan bahwa itu untuk meloloskan Mas Gibran menjadi pasangannya Pak Prabowo. Jangan menduga-duga, jangan berandai-andai.